Dibantu aparat kepolisian, warga desa Mamampang, Kecamatan Tombolopao, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan,
Beramai-ramai melakukan pencarian ular kobra yang berkeliaran di perkebunan warga.
Pasalnya di wilayah tersebut sejak 2 bulan terakhir telah terjadi serangan ular kobra hingga mengakibatkan 4 petani tewas.
Sejauh ini untuk korban yang meninggal karena gigitan ular.
Berdasarkan informasi dari warga bahwa sudah ada 4 orang yang meninggal.
Pak, itu meninggal di tempat atau di rumah sakit?
Dia meninggal di tempat, ada juga yang dalam perjalanan ke rumah sakit meninggal.
Kalau yang dua informasinya saya tidak monitor, tapi yang terakhir ini meninggal di tempat, ada juga dalam perjalanan ke rumah sakit.
Fenomena kemunculan ular kobra sendiri dianggap tidak lazim bagi warga.
Pasalnya Sulawesi Selatan bukanlah endemik reptil paling berbisa ini.
Sementara karyawan Badan Narkotika Nasional Kabupaten Lumajang, Jawa Timur panik dan bergegas keluar ruangan.
Setelah seekor anak ular kobra masuk ke dalam aula Kamis siang.
Beberapa karyawan pria dan petugas keamanan berusaha menangkapnya dengan sapu.
Setelah berhasil ditangkap, ular dimasukkan ke dalam botol bekas air mineral.
Tak berapa lama, petugas kembali menemukan seekor anak ular kobra di ruang administrasi.
Kepala BNN Kabupaten Lumajang mengimbau para karyawan agar waspada karena kemungkinan masih ada anak ular kobra lain yang berkeliaran di sekitar kantor.
Ternyata salah satu anakan kobra ini ada di bawahnya keset gitu loh, di depan aula kami.
Kami sudah berpikir bahwa kalau ukuran anakan seperti ini, ya kan pasti tidak hanya satu.
Ular kobra sepanjang 1 meter juga ditemukan di dalam warung di kawasan Jeruk Purut, Pasar Minggu, Jakarta Selatan, Kamis dini hari.
Ular tersebut telah 2 hari bersembunyi dan meneror pemilik warung dengan menyemburkan bisa.
Usai tertangkap oleh petugas pemadam kebakaran, ular kobra selanjutnya diserahkan ke komunitas pecinta reptil.
Di Jakarta Utara, petugas PPSU juga dikejutkan dengan kemunculan ular sanca sepanjang 3 meter.
Di aliran Kalinias Kelapa Gading, Kamis siang.
Petugas yang tengah membersihkan sampah kemudian menangkapnya.
Menurut petugas PPSU, ular sering muncul di aliran Kali Nias.
Namun banyak petugas tidak berani menangkapnya.
Usai ditangkap, ular akan diserahkan ke Balai Konservasi Sumber Daya Alam BKSDA Pemprov DKI Jakarta.
Tim Liputan, CNN Indonesia.